Saudara, dengan kondisi masih banyaknya tumpukan material abu vulkanik di puncak Gunung Marapi yang masih terus erupsi,
BMKG mengingatkan tim SAR gabungan untuk waspada dalam melakukan pencarian korban.
BMKG memprediksi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat masih berpotensi melanda kawasan Sumatera Barat hingga 22 Mei mendatang.
Hal ini dikhawatirkan akan menimbulkan banjir lahar hujan susulan, mengingat masih banyaknya material vulkanik di puncak Gunung Marapi yang hingga saat ini masih mengalami erupsi.
Tim SAR gabungan yang saat ini masih melakukan pencarian korban yang masih dinyatakan hilang diminta untuk meningkatkan intensitas koordinasi dengan BMKG.
Agar dapat cepat mengetahui dan menarik diri dari sungai jika BMKG mengeluarkan peringatan dini. Baik, fenomena apa di sini ada di
Mohon dipahami bahwa resiko terjadi banjir secara tiba-tiba. Jadi untuk memperhatikan keselamatan diri.